Hai, apa kabar?
Kabar baik, Boy.
Oh iya, ini kan motor lu yang disita sama anak Menteng.
Iya, alhamdulillah banget gue menang lawan Indri.
Jadi motor gue bisa balik sekarang.
Wah, syukur deh.
Gak apa-apa kali, Boy, lu udah ngebantu gue.
Kan lo yang datengin Tristan dan akhirnya.
Gue balapan sama Indri.
Iya sih, tapi.
Gue gak ada maksud buat bikin lo balapan sama si Indri.
Dan gue balapan sama Indri tuh gak jadi masalah.
Soalnya lu sendiri udah bisa ngalahin Tristan.
Gue sih ngalahin Tristan tuh cuma kebetulan aja.
Mungkin karena semangat gue tinggi kali ya mau dapatin motornya Reva lagi.
Ya ampun, Boy.
Kayaknya gue tau deh tempat yang pas dan romantis buat lo sama Reva.
Jadi di situ ada bukit.
Nah, lo bisa naik ke atas dan di situ view-nya bagus banget.
Gue yakin deh, Reva pasti suka.
Sabrina, kalau tempat kayak gitu sih pasti rame ya.
Dan gak bakalan romantis lagi sih.
Itu cuma anak motocross doang yang tahu tempat itu.
Dan ke sananya pun harus pakai motocross.
Karena jalannya tanah semua.
Kayaknya ini lokasi yang bagus buat nembak Reva.
Gimana? Mau nggak?
Kalau mau gue kasih titik tempatnya. Eh.
Cuman masalahnya gue gak punya motor cross.
Pakai yang gue aja, Boy. Kan gue ada dua motornya.
Nggak usah, nggak usah, nggak usah.
Gak apa-apa kok, seriusan.
Yaudah kalau gitu nanti mungkin gue telepon lu ya.
Buat nyari tahu tempatnya di mana.
Anytime, boy.
Gue duluan ya, temen-temen gue udah nunggu soalnya. Hati-hati, Boy.